Lumayan nih ya. Eh. Oh, Mama mau ke kamar?
Sama anak kesayangan Mama, Tanti. Gak mau ngobrol juga.
Sama, Ma. Aku juga males kok bicara sama mereka.
Yuk, Ma, kita ke kamar.
Ma, makan.
Nih. Nih, makan ya.
Kami bukan mau makan.
Tapi Mama mau kasih pengumuman.
Lagi.
Biar aku aja yang nyampein ya.
Nenek bilang mulai sekarang.
Mulai sekarang aku yang memimpin perusahaan, menggantikan Andre.
Akhirnya Satria akan jadi pemimpin perusahaan, menggantikan Andre.
Akhirnya Satria bisa membuktikan kemampuannya.
Ma, kurang jelas tadi.
Perlu ditegaskan lagi.
maksudnya posisi andre dia harus berpikir dengan kebenaran
Posisi Andre sekarang di kantor sudah digantikan oleh Satria.
Sekarang Andre jadi anak buahnya Satria.
Udah ngerti? Udah jelas? Masih kurang?
Nggak usah pakai salam-salaman, nggak penting.
Nanti aja di kantor.
Yuk kita makan. Kita makan di restoran aja.
Ya.
Terima kasih banyak.
Sama Pak Satria.
Terima kasih, terima kasih.
Selamat, Pak Satria.
Iya, terima kasih.
Selamat bergabung kembali, Pak Satria.
Saya juga senang bisa bergabung lagi.
Nenek minta Satria ngegantiin kamu memimpin perusahaan. Iya.
Aku nggak bisa ngebantah.
Karena semua itu adalah keputusan nenek.
Di tangan Satria.
Dengan kemampuannya dia.
Dia pasti bisa mengembangkan.
Dan memajukan perusahaan itu.
Waktu kamu yang mimpin.
Perusahaan itu juga maju, Kondre.
Pokoknya kamu gak kalah hebat dari Satria.
Kalian berdua punya kelebihan dan kekurangan masing-masing.
Tapi ya udahlah.
Yang pasti dalam keadaan apa pun.
Aku pasti selalu di samping kamu.
Kamu ada di hidup aku.
Selalu support aku.
Kata Andre, nenek udah pulang dari rumah sakit.
Mudah-mudahan beliau nggak keberatan.
Mama beruntung banget hari ini.
Karena hari ini nggak hujan, mah.
Jadi Mama bisa menghirup udara segar.
Dokter bilang mama harus sering-sering keluar.
Biar cepet sehat.
Mama.

Tante Indi.
Aduh.
Nenek udah kelihatan jauh lebih sehat. Dewi senang.
Nah, ini Dewi bawa bunga buat nenek.
Tunggu apa lagi? Nenek udah kasih tanda untuk kamu keluar.
Sekarang keluar. Keluar.
Tapi Tante, Dewi cuma ingin lihat keadaan nenek.
Sekarang udah lihat kan?
Udah kan? Jadi silahkan keluar.
Karena nenek udah gak suka lagi lihat muka kamu di sini.
Lagi pula nggak ada yang mengharapkan kamu di sini, Dewi. Nggak ada.
Buat apa? Kamu cuma sumber masalah.
Sama seperti Tanti.
Kalian berdua bersekongkol kan?
Untuk menyimpan rahasia sampai begitu lama.
Jadi tolong, sebelum aku bertindak macam-macam, tolong keluar. Keluar!
Tunggu, Tante. Dengar dulu penjelasan dari Dewi.
Dewi sama sekali nggak berkomplot sama siapa pun.
Bahkan Tante Tanti pun nggak tahu kalau Dewi tahu.
Tante, sampai kapan Tante akan menyimpan rasa dendam di hati Tante?
Tante Tanti kan nggak sengaja. Tolong maafin Tante.
Selama ini kan tante-tante udah baik sama Tante Indi.
Maksud kamu? Kamu mau bilang kalau aku yang salah?
Dan Tanti yang benar.
maafin dewi permisi